Kuasa hukum Prabowo Gibran, Otto Hasibuan, menyindir balik permintaan tim hukum Ganjar Mahfud dan Anies Muhaimin.
Soal pemanggilan sejumlah menteri ke sidang sengketa Pilpres 2024.
Otto menyebut juga akan memanggil Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri. Kemudian di bagian belakang shalom.
Menurut Otto, sidang sengketa Pilpres 2024 adalah sengketa antar dua pihak.
Sehingga tak bisa tiba-tiba meminta MK untuk menghadirkan para menteri tanpa pembuktian dalil terlebih dahulu. Yang mulia, Mahkamah Konstitusi, kami sampaikan penutup. Sebagai.
Otto pun mencontohkan bisa saja tim hukum Prabowo Gibran memanggil Ketum PDIP Megawati untuk hadir di sidang.

Sengketa, nggak boleh. Coba umpamanya dia minta menteri. Kalau kami nanti minta, tolong Megawati, Ibu Megawati dipanggil.
Anggota kuasa hukum Timnas Amin Refly Harun menyebut
Timnya tidak keberatan jika tim hukum Prabowo Gibran balik ingin meminta MK menghadirkan Ketum PDIP Megawati.
Refli menyebut baiknya semua tokoh yang memiliki kapasitas untuk pembuktian di sidang harus dihadirkan.
Bu Mega dihadirkan, tokoh-tokoh lain yang kira-kira terlibat atau punya daya untuk memberikan keterangan dihadirkan juga.
Jadi sidangnya itu betul-betul bisa dipertanggungjawabkan soal klarifikasi, soal clarity-nya kan begitu. Cuma memang yang membedakan saya dan Bang Utu, kalau
Pihaknya juga meminta agar Majelis Hakim MK bisa membantu menghadirkan.
Menteri Pemerintahan Jokowi untuk mendapatkan keterangan soal bansos dan kebijakan fiskal.
Permintaan ya dari paslon 1, sebab kami juga ingin mengajukan hal yang sama, yang mulia.
Kami banyak sekali mengajukan hal-hal yang berkaitan dengan bansos.
Kaitannya dengan kebijakan fiskal dan yang lain-lain.
Maka kami juga ingin mengajukan permohonan yang sama, tapi karena sudah diajukan oleh pemohon satu, kami mendukung apa yang disampaikan oleh pemohon satu.
Sementara itu, tim hukum Prabowo Gibran Otto Hasibuan mengatakan
Permintaan tersebut perlu dipertimbangkan relevansinya.
Terhadap perkara perselisihan hasil pemilu.
Pihaknya menilai permintaan agar hakim menghadirkan menteri untuk bersaksi kurang tepat.
Meskipun mereka menyerahkan sepenuhnya keputusan soal ini kepada hakim konstitusi.
Maka mungkin sebaiknya itu tidak diperlukan.
Kedua, bahwa perlu juga dipertimbangkan relevansi daripada kehadiran daripada Pak Menteri tersebut untuk perkara ini.
Itu saja yang kami sampaikan. Baik, itu.
Bagian dari yang nanti kami akan pertimbangkan.